Kantor Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau
Kasus ini terbongkar setelah sebagian orang tua anak-anak tersebut curiga dengan perilaku anaknya yang berbeda. Selain itu, anak-anak tersebut diketahui lebih sering berkumpul di tempat yang tersembunyi. Setelah ada pengakuan dari salah satu anak bahwa mereka melakukan seks menyimpang, orang tua korban pun melaporkan peristiwa ini kepada KPAID. Kepada petugas KPAID, anak-anak yang masih duduk di bangku sekolah dasar dan menengah pertama ini mengaku melakukan perilaku seks menyimpang setelah menonton konten porno di situs dewasa. Hingga saat ini jumlah total korban konten porno berjumlah 14 anak. Anak-anak ini pernah menonton video porno. Untuk para korban tentu yang akan kami lakukan adalah dua tahap. Pertama adalah melalui tahapan medis dulu, karena memang ada dugaan tindakan penyimpangan. Kemudian setelah itu kami juga akan melakukan terapi. Kasat Reskrim Polres Selayar,
Irjen Pol Argo Yuwono mengatakan, jika terbukti adanya perbuatan pelecehan seksual, Polri akan memberikan hukuman yang berat. Tim Liputan.